Kuasa hukum Novel Baswedan kembali mendatangi Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Di Jalan Latuharhari, Menteng, Jakarta Pusat guna memberikan bukti baru.
Serta meminta Komnas HAM mendorong Presiden dan juga Kapolri mengungkap.
Kasus penyiraman air keras kepada penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bertemu langsung dengan Wakil Ketua Komnas HAM, kuasa hukum Novel Muhammad Isnur.
Memberikan surat keterangan barang bukti yang baru ditemukan.
Guna mengungkap kasus penyerangan terhadap Novel.
Isnur mengaku banyak temuan dan juga barang bukti yang tidak dibuka.
Diduga memang sengaja dihilangkan agar kasus tidak terungkap.
Ia mengkhawatirkan jika kasus Novel Baswedan tidak terungkap,
Nantinya akan banyak kasus yang sengaja dihilangkan.
Seperti kasus ancaman bom pada Laode dan juga Agus Raharjo yang tidak terungkap.
Sementara Wakil Ketua Komnas HAM berjanji akan kembali menindaklanjuti kasus ini ke Kapolri.
Dan terkait laporan harus dibahas terlebih dahulu di paripurna Komnas HAM.
Dan ini akan kami sampaikan kepada rekan-rekan komisioner yang lain.
Ada beberapa hal yang diminta.
Yang satu adalah menindaklanjuti rekomendasi.
Yang kedua terkait dengan status dari laporan kami.
Kalau untuk yang pertama soal tindak lanjut, kami akan menindaklanjuti.
Dengan menyampaikan surat kepada Kapolri.
Ini perkara mudah.
Perkara yang gampang.
Diungkap istilah Komnas HAM begitu.
Tapi kenapa jadi sulit diungkap?
Nah, ternyata dalam penyidikannya banyak yang menyalahi proses. Jadi
Jadi seolah-olah kalau temuan kami, penyidikannya ini kayak memang sengaja untuk nggak diungkap kira-kira.
Itu bahasa lain dari temuan Komnas HAM itu begitu.